Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Para Menko, para Menteri.
Gubernur Bank Indonesia.
Lembaga pemerintah non kementerian.
Para gubernur, bupati, wali kota.
Para ketua DPRD provinsi, DPRD kabupaten dan kota,
Ketua MRP dan MRPB.
DPRP dan DPRPB.
Beserta Danrem dan Dandim.
Dan para Kapolres.
Dan para kejari.
Seluruh kepala BPS yang hadir.
Serta Kepala.
BPKP.
Bapak, Ibu hadirin dan undangan yang berbahagia.
Yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih.
Yang sebesar-besarnya atas kerja keras kita.
Dalam menangani pandemi.
Alhamdulillah pandemi berhasil kita kelola.
Dan kita kendalikan dengan baik.
Stabilitas ekonomi.
Sehingga berada pada posisi yang sangat baik.
Ini berkat kerja keras kita semuanya.
Kita ingat saat pandemi.
Kita pontang-panting mencari yang namanya APD.
Pontang-panting mencari yang namanya masker.
Pontang-panting mencari yang namanya vaksin.
Terakhir pontang-panting saat Delta mencari oksigen.
Sangat mencekam saat itu.
Tapi sekali lagi, berkat kerja keras kita semuanya,
Kita mampu mengendalikan COVID.
Dan yang sudah kita suntikkan kepada seluruh rakyat kita.
Sampai hari ini sudah 448 juta suntikan vaksin.
Ini jumlah, bayangkan.
Menyuntik 448 juta suntikan.
Tetapi karena TNI juga ikut.
Seluruh gubernur, bupati, wali kota.
Sampai ke tingkat RT semuanya ikut.
Itu yang menyebabkan kita bisa menyelesaikan COVID dengan baik.
Tanyakan di negara lain.
Ada enggak penanganan setotal kita?
Kita ini betul-betul total football saat itu.
Pontang-panting semuanya lari ke sana kemari.
Karena kita memang ingin COVID bisa kita selesaikan.
Tapi untuk ekonomi.
Meskipun kita berada pada posisi yang baik.
Yang sangat baik, alhamdulillah.
Perkiraan kita year on year di
Kira-kira mungkin 52 atau 53.
53, 5,2 atau 5.
Ini sebuah prestasi yang sangat baik sekali.
karena di kuartal
Karena di kuartal ketiga kita bisa tumbuh 5,5.
Bandingkan dengan negara-negara lain.
Tapi meskipun kita bisa melalui tahun turbulensi ekonomi di 2000.
Hati-hati, tahun 2023 ini masih menjadi tahun ujian.
Bagi ekonomi kita.
Harus bekerja keras semuanya.
Mendeteksi informasi-informasi dan data-data yang ada di lapangan.
Sehingga jangan sampai kita keliru membuat kebijakan.
Sekecil apa pun kebijakan itu.
Harus berbasis pada data dan fakta-fakta di lapangan.
Dan tahun diawali di tahun 2023 ini.
Managing Director dari IMF menyampaikan.
Ini untuk kehati-hatian kita dan kewaspadaan kita.
Meskipun pertumbuhan ekonomi kita berada pada posisi yang sangat baik.
Kristalina Georgieva mengatakan,
Sepertiga ekonomi dunia diprediksi mengalami resesi.
Sepertiga ekonomi dunia diprediksi mengalami resesi.
Bahkan untuk negara yang tidak terkena resesi.
Ratusan juta penduduknya merasakan.
Seperti sedang resesi.
Sepertiga itu artinya kurang lebih 70 negara.
Dan guncangan ekonomi karena pandemi, karena perang.
Ini sudah menyebabkan
Negara masuk menjadi pasiennya IMF.
Kita ingat tahun 97-98 Indonesia menjadi pasiennya IMF.
Ambruk ekonomi dan ambruk politiknya.
ini empat puluh tujuh negara
Ini 47 negara.
Dan yang lain masih ngantri di depan pintunya IMF.
Sehingga kita harus memiliki sekali lagi.
Memiliki frekuensi yang sama.
Dalam menghadapi situasi-situasi yang tidak mudah ini.
Situasi global masih sangat tidak mudah.
Dan sekarang yang menjadi momok semua negara.
Ada yang namanya inflasi.
Ini momok semua negara.
Dan patut juga kita syukuri.
Inflasi kita terakhir di angka 5,5%.
Ini patut kita syukuri berkat kerja keras kita semuanya.
Coba dilihat di negara-negara lain bahkan sudah ada yang sampai ke 92%.
Di Uni Eropa berada di angka 9,2%.
Ini sebuah angka yang tinggi sekali.
Sehingga saya minta seluruh gubernur.
Bupati dan wali kota.
Bersama-sama dengan Bank Indonesia.
Terus memantau harga-harga barang dan jasa yang ada di lapangan.
Sehingga selalu terdeteksi sedini.
Mungkin sebelum kejadian besarnya itu datang.
Sehingga bisa kita kejar dan kita antisipasi untuk kita selesaikan.
Hati-hati dengan yang namanya kenaikan beras.
Sudah kita sekarang memang harus bekerjanya detail seperti itu.
Apa yang naik di lapangan? Beras.
Saya sudah 2 hari yang lalu memperingatkan Bulog untuk masalah ini.
Karena di lapangan 79 daerah beras mengalami kenaikan yang tidak sedikit.
Urusan telur, 89 daerah juga mengalami hal yang sama, naik.
Urusan kecil-kecil, urusan tomat, 82 daerah mengalami kenaikan.
75 daerah mengalami kenaikan.
Tolong bupati, wali kota, gubernur sering-sering masuk pasar, cek betul di lapangan.
Apakah data yang diberikan itu sesuai dengan fakta-fakta di lapangan?
Jangan sampai udah nggak musim lagi sekarang ini, yang bawaan ABS, Pak.
Baik Pak, nggak ada yang naik Pak, harga stabil Pak.
Jadi BPS di daerah informasikan angka-angka yang apa adanya kepada kepala daerah.
Hati-hati mengenai tarif-tarif yang diatur oleh pemerintah maupun Pemda.
Saya berikan contoh saja urusan tarif PDAM.
Kalau urusan listrik, itu urusan kita.
Urusan BBM urusan kita.
Tapi yang daerah.
Yang berkaitan dengan tarif angkutan misalnya.
Tarif PDAM hati-hati menentukan itu bisa menjadikan inflasi naik.
Jadi dihitung betul.
Kalau masih kuat ditahan.
Kalau enggak kuat naik enggak apa-apa, tapi sekecil mungkin.
Jangan sampai ada PDAM.
Menaikkan.
Lebih dari 100%.
Karena data yang masuk ke saya ada.
Yang kedua, yang berkaitan dengan inflasi tadi, maaf.
Yang berkaitan dengan inflasi tadi.
Saya melihat sekarang ini.
Semuanya terus menyampaikan informasi ke daerah.
Sehingga daerah semuanya memiliki data.
Dan apa yang harus dilakukan?
Saya kira saya sudah tidak ingin mengulang lagi pada pagi hari ini.
Karena semuanya sudah tahu.
Bagaimana menutup ongkos transportasi.
Meningkatkan produktivitas petani.
Misalnya tomat mahal, perintahkan tanam tomat.
Cabai mahal, perintahkan tanam cabai.
Saya nggak usah mengulang.
Yang kedua yang berkaitan dengan kemiskinan ekstrim.
Saya kira data siapa yang miskin ekstrim ini.
Di daerah sudah ada semuanya.
Dan sampai di desa sudah punya semuanya.
Tolong seluruh kepala daerah cek ini.
Dan ada 14 provinsi masih di atas nasional.
Padahal kita tahu.
Kita di 2024.
Kemiskinan ekstrim ini harus berada pada 0%.
Ini target yang tidak mudah.

Persen dan empat.
Belas provinsi.
Batas nasional.
Semuanya sudah ada datanya.
Artinya targetnya siapa?
Sasarannya siapa sudah ada semuanya.
Penanganannya seperti apa?
Juga saya kira saya sudah tidak usah menyampaikan lagi.
Intervensi apa yang harus dilakukan?
Semua Pemda sudah tahu apa yang harus dilakukan. Yang
Posisi yang ininya baik, sehingga memiliki produktivitas baik, hati-hati. Bukan keuntungan yang akan kita dapat, tetapi akan memberikan beban yang besar kepada negara. Sehingga
Stunting harus menjadi target penyelesaian bagi pengembangan.

Sudah turun memang drastis, tetapi target kita di tahun 2024 harus berada di bawah 14%. Bukan hal yang mudah, tetapi sekali lagi, kalau kerja keras kita seperti saat kita bekerja.
Mengatasi pandemi, saya yakin ini bukan persoalan yang susah diselesaikan. Datanya ada. Hati-hati untuk
Stunting, 23% penyumbang stunting itu.
Masalah bayi yang belum lahir. Artinya masih dalam kandungan, itu kontribusinya 23.
Persen, besar sekali. Sehingga perlu saya ingatkan kepada kepala daerah agar dinas, agar
BKKBN mengingatkan terus mengenai pentingnya gizi bagi ibu hamil.
Dicek apakah anemia atau tidak.
Karena kunci ada di situ.
Setelah lahir sampai 23 bulan, 2 tahun,
Ini 37% penyumbang stunting itu setelah lahir.
Ini lebih sulit penyelesaiannya.
ini lebih sulit penyelesaiannya
ini lebih sulit penyelesaiannya
Dan juga perlu saya ingatkan pada saat intervensi.
Jangan diberikan makanan yang namanya ultra proses.
Protein.
Yang tinggi zat besinya. Bisa itu. Saya kira.
Semua juga tahu.
itu bisa juga saya film lagi
updates banyak buat saya ini
Telur, teri nasi.
Ini kita harus ngerti, kalau nggak ngerti bagaimana bisa mengintervensi.
Sekali lagi, makanan alami itu akan semakin baik.
Ingatkan sekali lagi kepada puskesmas, kepada posyandu.
Agar aktif membantu calon ibu dan ibu yang memiliki balita.
Ingatkan mengenai anemia, ini harus dicek berarti.
Ingatkan mengenai ASI eksklusif selama 6 bulan.
Dan yang paling penting juga untuk memonitor.
dan memperhatikan keadaan orang orang yang memiliki balita
Karena setiap ibu itu memiliki
Harus diintervensi dengan cara-cara yang berbeda.
Yang namanya teknologi itu penting.
Platform aplikasi itu sangat penting untuk memonitor mereka.
Pada kondisi seperti apa.
Sehingga saya mengapresiasi apa
Yang telah dilakukan oleh Kabupaten Sumedang.
Yang memanfaatkan platform teknologi dalam memonitor stunting.
Dan nanti saya sudah perintahkan untuk menyampaikan apa sih.
Platformnya seperti apa, aplikasinya seperti apa.
Yang lain tinggal tiru aja, copy aja.
Juga saya kemarin ke lapangan melihat di Kabupaten Kampar.
Stunting bisa turun tadi di Sumedang dari 32%.
3 tahun yang lalu.
3 tahun yang lalu 32%.
Tahun 2022 sudah turun menjadi 7%.
Di Kampar juga sama, tapi tidak menggunakan.
Platform aplikasi.
Tapi menitipkan anak-anak asuhnya kepada perusahaan-perusahaan besar.
Yang ada di Kabupaten Kampar.
Itu juga berhasil menurunkan.
Ke angka
Kurang lebih 8%.
Ini juga penurunan yang sangat drastis sekali.
Selanjutnya berkaitan dengan investasi.
Ini menjadi kunci bagi pertumbuhan ekonomi kita di tahun 2025.
Hati-hati yang namanya investasi itu.
Menjadi sekarang ini menjadi rebutan bagi semua negara.
Dalam situasi yang sangat sulit ini.
Investasi menjadi kunci, ekspor menjadi kunci.
Kita semuanya harus tahu mengenai ini.
Sehingga terus saya sampaikan,
Agar investasi ini menjadi perhatian kita semuanya.
Jangan lagi yang namanya izin masih berbulan-bulan.
Hati-hati, ada dua masalah besar yang kita hadapi di daerah.
Yang pertama mengenai tata ruang.
Menjadi problem besar investasi kita.
Kalau sekarang namanya?
Karena kita ini sering panjang-panjang.
Kadang-kadang saya.
KKPR, ini mengenai tata ruang.
Bagi separuh daerah.
Separuh daerah kita ini masih belum menyelesaikan KKPR-nya.
Sehingga saya minta di sini ada ketua DPRD.
Agar dengan Pemda segera menyelesaikan urusan ini.
Yang kedua, urusan investasi ini adalah
Kalau dulu namanya IMB.
Sekarang namanya PPG.
P, persetujuan bangunan gedung.
Namanya itu sudah gonta-ganti dan.
Ini yang ruwet kita.
Nama itu dua kata itu cukup lah.
Izin gedung gitu aja sudah.
Dulu IMB, izin mendirikan bangunan.
Persetujuan bangunan gedung.
Izin gedung gitu aja udah rampung.
Tapi penyelesaiannya yang cepat.
Dua hal ini yang masih
Kita selesaikan dengan kecepatan.
Keluhan di ranking pertama dan ranking kedua, dua hal.
Tadi, saya minta kepada gubernur, bupati,
Segera selesaikan yang belum.
Karena kita tahu investasi yang ada di negara kita saat ini sudah 53% itu berada di luar Jawa.
Ini bagus sekali, pemerataan terjadi.
Karena telah dibangun infrastruktur yang banyak di luar Jawa, sehingga investasi itu menuju keluar Jawa.
Sangat bagus untuk pemerataan kita.
Jadi di tahun 2022, 53% investasi sudah berada di luar Jawa.
Dari target 1.200 triliun investasi kita 2022 tercapai, yaitu 1.207 triliun di 2022.
Ini juga sangat bagus.
Karena bisa menciptakan lapangan kerja 1,3 juta.
Sehingga sekali lagi investasi menjadi kunci pertumbuhan ekonomi kita.
Yang kelima yang berkaitan dengan birokrasi APBD dan TKDN.
Kita tahu jumlah ASN kita itu 4,2.
Tiga juta. Ini sebuah jumlah yang sangat besar.
Dan sekarang semuanya sudah ada indikator kinerjanya yang baru untuk ASN.
KPI-nya ada semuanya, sesuai dengan prioritas pemerintah.
Yaitu investasi, kemiskinan, digitalisasi,
Inflasi dan TKDN.
Saya ulang, investasi, kemiskinan, digitalisasi, inflasi, dan TKDN.
Nanti saya juga minta kepada Menpan RB untuk juga diberikan kepada Polri, TNI, dan Kejaksaan.
Biar semuanya memiliki KPI yang jelas.
Jadi pastikan bahwa APBN.
dan apbd itu
Itu dibelanjakan untuk produk-produk buatan dalam negeri.
Jadi saya ingatkan pentingnya e-katalog bagi seluruh daerah.
Untuk belanja produk dalam negeri di APBN maupun APBD ini masih 61%.
Kita ingin tahun ini meningkat lebih dari itu.
Syukur bisa 100%.
Perlu saya sampaikan.
APBD terakhir yang ada di bank.
Akhir tahun
Berada di angka 123 triliun.
Ini jangan ditepuk tangani.
Harian itu kita lihat.
Ini uangnya provinsi ada berapa.
Uangnya kabupaten ada berapa?
Uangnya kota ada berapa.
Yang paling banyak di provinsi mana.
Yang paling banyak di kota mana.
Yang paling banyak di kabupaten mana?
Kelihatan semuanya sekarang ini.

saya mengajak kepada seluruh pemerintah daerah
3 triliun.
Sehingga saya mengajak kepada seluruh pemerintah daerah.
Yang terutama ini yang PAD-nya besar.
Yang dana bagi hasilnya besar.
Artinya yang pajak parkir, pajak restoran,
Pajak hotelnya besar.
Ini mulai saya ingatkan.
Untuk mendesain program.
Merencanakan program sebelum tahun-tahun berjalan.
Jangan sampai menjadi silva.
Jangan sampai menjadi silpa.
Oleh sebab itu, pemerintah sekarang ini memberikan ruang untuk mendirikan.
Untuk membangun, untuk membuat yang namanya dana abadi.
Kalau pemerintah pusat sekarang punya sovereign wealth fund.
Daerah juga bisa seperti itu, masukkan.
Yang memiliki DBH besar, yang memiliki PAD besar.
Disisihkan, ditabung di
Dana abadi sudah ada dalam undang-undang maupun PP.
Hubungan keuangan pusat dan daerah.
Kalau di pusat sekarang ini untuk dana pendidikan.
Dana abadi pendidikan.
Sampai 2022 kemarin terkumpul 124 triliun.
Ditambah tahun ini saya kira akan menjadi 144 triliun.
Daerah juga bisa melakukan hal yang sama.
Dan itu kalau menjadi dana abadi bisa diinvestasikan.
Ikut investasi di INA.
Jadi kalau Ina mau beli jalan tol,
Ina mau beli pelabuhan.
Ina mau beli airport.
Dana abadi itu bisa dimasukkan ke sana.
Dengan return yang jauh lebih tinggi.
Yang terakhir, yang berkaitan dengan tata kota.
Saya perlu ingatkan bahwa kita ini memiliki lima.

Dan sekarang provinsi juga sudah tambah.
Berarti total sudah berapa provinsi, Pak? 32.
Seluruh kabupaten dan kota itu harus mulai mendesain kotanya.
Sehingga setiap kota dan kabupaten itu memiliki diferensiasi.
Maksimalkan potensi daerah yang ada.
Buat master plan-nya yang betul-betul memiliki visi ke depan.
Jangan semua kota dan kabupaten kita ini sama semuanya.
Namanya memiliki brand.
Yang hampir mirip-mirip.
Ada berapa lagi?
Berseri, ada berapa lagi?
Buatlah brand kota sesuai dengan potensi dan keunggulan kita masing-masing.
Bisa kota musik.
Bisa kota mebel.
Kalau sudah kota pisang, berarti nanam pisangnya harus lebih banyak di kota itu.
Kemudian menyiapkan industri untuk pasca panen pisang, siapkan di kota itu.
Sehingga brand kota itu akan kelihatan.
Di semua tempat adanya hanya pisang.
Di High Point, di North Carolina, di Amerika, ada yang namanya High Point.
Itu setiap tahun mengadakan pameran mebel terbesar di dunia.
semua orang mebel tahu kapan kita harus pergi ke high point
Semua orang mebel tahu kapan kita harus pergi ke High Point.
Di
Semua sudut kota isinya hanya mebel.
Kenapa Jepara tidak melakukan hal yang sama?
Membranding kotanya tetapi konsisten membangun semua yang di potensi yang dimiliki kota itu.
Ikan, kita memiliki kekuatan ikan.
Kalau di Jepang ada Tsukiji.
Fish market yang betul-betul sangat terkena.
Semua orang tahu kenapa di Ambon, di Maluku Utara tidak ada yang menyiapkan branding ini.
Sehingga perlu yang namanya

Di Minneapolis, di Minnesota, di Amerika juga sama.
Satu kota hanya.
Satu kota bisa hidup hanya dari lapangan golf.
Ada 37 lapangan golf di situ.
Private jet ke situ hanya golf.
Enggak ada yang lain.
Kenapa di kita tidak berani ada yang mulai membangun ini?
Murah modalnya, hanya cari rumput aja udah.
Kita harus mulai berpikir ke arah itu.
Jangan semua kota sama.
Yang terakhir, aduh, lupa lagi.
Masalah stabilitas politik dan keamanan menuju pada pemilu 2024.
Saya minta betul-betul.
Saudara-saudara bisa menjaga situasi kondusif.
Menjaga agar masyarakat kita tidak menjadi korban politik.
Utamanya politik identitas.
Dan perlu saya ingatkan, TNI dan Polri tidak berpolitik praktis.
Petakan yang namanya potensi kerawanan.
Jangan pas kejadian baru kita pontang-panting sibuk ke sana ke sini.
Salah siapa ini, salah siapa ini.
Betul-betul harus memiliki tahun ini.
Sudah masuk ke tahun politik.
Dan sering turun ke lapangan.
Sehingga kejadian-kejadian kecil bisa segera diredakan.
Saya titip betul masalah ini.
Mumpung juga ketemu bupati dan wali kota.
Mengenai kebebasan beribadah dan kebebasan beragama.
Ini yang beragama Kristen, Katolik.
Ini memiliki.